Dan Anda yang menjadikan Australia sebagai tujuan wisata akhir tahun.
Tidak ada salahnya mengunjungi gua kapur terbesar di dunia.
Keindahan stalaktit dan juga stalagmit serta kristal.
Yang terbentuk ratusan tahun lamanya.
Patut masuk dalam daftar wisata Anda.
Ini adalah Jenolan Caves, rangkaian gua kapur.
Yang berada di Blue Mountain, New South Wales, Australia.
Jaringan gua kapur yang sangat besar ini telah dipermudah aksesnya.
Dan setiap tahun gua ini telah menyedot pengunjung.
Sekitar 250.000 pengunjung setiap tahunnya.
Disebut Jenolan Caves karena rangkaian gua ini.
Memiliki 9 gua terbuka untuk umum.
Dengan sungai di bawah tanah.
Rangkaian gua ini ditemukan pada tahun 18.
Oleh James dan Charles Wallen.
Dan diberi nama Jenolan yang berasal dari kata suku aborigin.
Gua-gua Jenolan ini terbentuk sejak 450 juta tahun yang lalu.
Pengunjung bisa menemukan karang,
Yang dulunya membentuk serangkaian gunung berapi.
Gua ini juga merupakan gua bawah tanah terbesar di dunia.
Untuk semakin menarik wisatawan, Jenolan Caves telah memiliki
Pencahayaan yang indah dan memudahkan pengunjung.
Mengamati batuan di dalam gua.
Jenolan Caves ini terletak 175 km di sebelah barat Sydney.
Dan menjadi lokasi wisata yang paling banyak dikunjungi.
Dari beberapa kelompok gua kapur lain di Australia.
Gua ini menjadi yang tertua yang pernah ditemukan.
Di dalamnya, pengunjung bisa menemukan fosil laut pada periode Silurian.
Dan formasi kalsit baik yang meruncing ke bawah dari atap gua yakni stalaktit.
Dan kalsit yang meruncing ke atas, yakni stalagmit.
Gua ini terkenal karena kecantikan dari ukiran alami.
Termasuk kristal hasil padatan air gua kapur tersebut.
Tak jarang, gua ini dijadikan tempat berlangsungnya upacara pernikahan.
Hingga konser musik opera. Oh, just like a lot of crystal formations and just natural rock formations and yeah, just amazing caves and passageways and things.
dan juga merupakan tempat yang sangat menarik untuk menemukan fosil laut
Time I think we did the Imperial. Yeah, so first time in the Lucas Cave. Oh, it was 15.
Years ago the last time, so I've actually.
Forgotten most of it, but I still really enjoy.

Sayangnya, meski sudah dilarang,
Ada saja pengunjung yang menyentuh bebatuan dan kalsit di sekitar area terbuka gua.
Oleh karena itu, pengunjung yang berfoto di dalam gua dilarang menggunakan tongsis atau monopod.
Untuk bisa menikmati keindahan alam ini, Anda perlu
Merogoh kocek 45 dolar Australia atau sekitar